Inilah para remaja diaspora Muslim Indonesia yang lahir dan besar di Amerika.
Seperti Bima Sutomo, Afifah Nikmatullah Hadi, mahasiswi tingkat 2 di San Francisco Bay Area,
Atau wilayah di sekitar San Francisco, negara bagian California.
Merasa bangga menjadi Muslim di Amerika, sebuah identitas yang terlihat misalnya dari cara berpakaian.
And of course I do get questions like, oh, like who can see your hair?
Why do you have to do this? When's Ramadan? What

Naila Surahmat yang juga tinggal di San Francisco Bay Area.
Belajar agama Islam dari orang tuanya yang aktif di komunitas Muslim Indonesia.
Namun, ia mulai mencari sendiri identitasnya sebagai Muslim sejak SMP.
I mean, of course I was born into Islam.
My family is a very strong Muslim family, but

And that's around the time that I started learning more about it.
Permasalahan yang dihadapi para remaja ini sebenarnya bukan bagaimana mempelajari Islam.
Tapi bagaimana mempertahankan keyakinan mereka.
Ini dialami Fahri Wicaksono, siswa kelas 8 yang juga belajar Islam dari internet.
The most challenging part of learning Islam is to practice.
What you learn, because sometimes it's kind of hard to accept the things you learn.
And I think I just stuck with that choice.
I never questioned about it. Was this right or wrong? No, just.
Similar to like school, I didn't question it. Just.
Learn, try your best. Yeah. Peran.
Orang tua memang besar dalam membentuk identitas muslim mereka. Namun,
Pendatang sekaligus minoritas di negara ini, komunitas menjadi
Sistem pendukung dalam menanamkan nilai-nilai agama. Ariana Vicky.
Francisco Bay Area mengakui hal ini. Gitu ya. We need to
Kan. Jadi kesulitan pertama adalah menemukan komunitas yang tepat untuk bisa mengajarkan.
Nilai-nilai Islam kepada anak-anak kita. Walau tak mudah menjadi
Muslim di Amerika, tapi Naila memilih untuk hidup di negara ini. Baginya yang lebih penting adalah
Membentuk identitas sebagai Muslim bukan hanya sekadar meneruskan agama yang diturunkan dari
Yang juga disepakati oleh Khalisa Sajogo, siswi SMA di Houston, Texas. I think to me that Islam is